Ratusan siswa sekolah dasar di Surabaya Senin siang menggelar perayaan Tahun Baru Islam 1 Muharram 1440 Hijriah.
Perayaan dilakukan cukup unik dan edukatif karena dirayakan dengan bermain wayang damen atau wayang dari jerami padi.
Cerita Wayang Damen yang diangkat merupakan sejarah tahun Hijriah.
Perayaan 1 Muharram 1440 Hijriah ini dilakukan oleh ratusan siswa Sekolah Dasar Muhammadiyah 6 Surabaya.
Dalam perayaan Tahun Baru Islam ini, ratusan siswa belajar sekaligus bermain wayang damen.
Wayang Damen merupakan wayang yang terbuat dari jerami padi, dimainkan seperti halnya wayang golek.
Permainan wayang damen ini sendiri dimainkan oleh tiga orang siswa yang menjadi dalang.
Cerita yang diangkat adalah sejarah tentang tahun Hijriah sebagai penanda peristiwa hijrahnya Nabi Muhammad dari kota Mekah ke Madinah pada 602.
Tadi menceritakan tentang apa sih?
Wayangnya? Menceritakan tentang tahun Hijriah.
Tadi bisa nggak kok baca teks tadi?
Sulit nggak tadi waktu meraktekin sama teman-temannya?
Wayang Damen sengaja dimainkan dalam perayaan Satu Muharram sebagai bentuk edukasi terhadap wayang sebagai kebudayaan asli Indonesia.
Seni wayang juga pernah digunakan Wali Songo untuk menyebarkan Islam di tanah.
Jawa. Ada tiga pesan yang ingin kita sampaikan.
Yang pertama adalah kita ingin melestarikan budaya Indonesia berupa wayang.
Kita berharap melalui pagelaran wayang kita mengingatkan kepada generasi kita bahwasanya Islam masuk ke Indonesia.
Itu salah satunya adalah melalui kesenian yang telah dilakukan oleh Sunan Kalijogo.
Perayaan Satu Muharram ini diharapkan bisa mengingatkan kembali ajaran agama Islam yang baik.
Dan penuh kedamaian, sekaligus tetap melestarikan kebudayaan asli Indonesia melalui seni wayang Damen ini.
Surabaya.